Berbicara tentang kendaraan, banyaknya kendaraan di kota besar membuat lahan parkir pun kian terbatas.
Ini ada sebuah fitur baru yang membantu para pengemudi untuk mencari tempat parkir dan juga memarkir kendaraan.
Seperti apa cara kerjanya?
Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama menjelaskan selengkapnya untuk Anda.
Saya tidak melihat apa pun, saya tidak bisa melihat layar, tapi apakah mobil ini bisa parking sendiri?
Sebenarnya saya sedikit merasa ngeri dengan atraksi ini, tetapi kita harus membuktikan teknologi canggih yang ada di mobil ini seperti apa.
Mengendarai mobil di kota besar seperti Jakarta, sudah pasti tentu Anda pernah merasakan sulitnya.

Memarkirkan kendaraan Anda di lahan yang sangat sempit dan juga terbatas.
Tapi mobil di sebelah saya ini yang merupakan kendaraan asal negara Jerman sudah menyematkan teknologi parking pilot.
Yang artinya bisa memberikan Anda kemudahan untuk memarkirkan kendaraan Anda.
Nah, saya akan coba apakah benar mobil ini bisa memberikan kemudahan atau justru sebaliknya.
Fitur yang diberi nama Parking Pilot ini diklaim bisa membantu pengemudi untuk memarkirkan mobil baik secara paralel atau serial.
Fitur parkir otonom ini bekerja optimal di kecepatan rendah.
Tidak lebih dari 35 km per jam selayaknya kecepatan mobil yang akan parkir.
Nah, sekarang saya sudah berada di dalam mobil ini dan akan mencoba bagaimana teknologi dari parking pilot yang ada di mobil ini sendiri.
Pertama kita tekan dulu tombol ini.
Dan setelah menekan tombol ini, maka layar sebesar 12,3 inci ini menampilkan tampilan dari sonar yang terdapat di sekeliling mobil ini.
Ini ada parkir seri.
Dan kita sudah melewati dua mobil yang di belakang.
Nah, setelah muncul ini, sekarang saatnya kita tekan tombol yang ada di kiri setir ini untuk melakukan parkir secara otonom.
Kita pindah ke gigi mundur.
Dan secara otomatis mobil ini bergerak sendiri.
Kaki saya diangkat, tangan saya juga diangkat.
Kita harus tetap standby di arah setir ini untuk jaga-jaga.
Walaupun mobil ini sudah dilengkapi dengan sensor lainnya, sehingga bisa melakukan pengereman secara otomatis.
Dan layar ini memberikan visualisasi terkait dengan sekitar ataupun sekeliling dari mobil ini sendiri.
Setelah selesai, kita tinggal berhenti saja.
Ada 12 sensor ultrasonik yang aktivasinya seperti cara kerja sonar.
Radar ini akan memberikan informasi pada layar.
Jika menemukan ruang parkir yang bisa ditempati.
Ini ditambah dengan 4 kamera yang tersemat di bagian luar mobil.
Yaitu satu kamera di grill depan.
Masing-masing satu kamera di spion kanan dan kiri.
Serta satu kamera di bagian belakang mobil dekat pintu bagasi.
Keempat kamera ini memberikan tampilan 360 derajat.
Untuk memudahkan pengemudi memantau lingkungan di luar mobil.
Namun, kamera ini akan dinonaktifkan secara otomatis.
Ketika kendaraan melaju dengan kecepatan di atas 30 km per jam.
Jadi memang teknologi ini memudahkan pelanggan kami.
Khususnya mereka yang mungkin mengendarai sendiri kendaraannya.
Untuk lebih mudah mencari lahan parkir.
Dan yang kedua adalah memudahkan untuk masuk parkir ke area tersebut. Gitu.
Dan yang ketiga, untuk keluar dari area tersebut itu.
Jadi sangat memudahkan untuk parkirkan.
Kadang-kadang orang mungkin agak sedikit kesulitan ya.
Untuk parkir paralel ataupun serial.
Nah, sistem ini membantu secara

apa yang membuat mobilnya lebih mudah untuk memanfaatkan
Parking pair tersebut gagal? Apakah ketika ada halangan dari benda-benda lain kah?
Atau hal semacamnya kayak misalnya kecepatannya terlalu tinggi gitu.
Ya, jadi memang untuk kita mencari suatu area yang sesuai untuk memarkirkan kendaraan kita,
Tentu saja harus mempunyai suatu ruang yang cukup.
Dan kedua, kita juga tidak boleh berkendara terlalu cepat.
Oke, minimal berapa itu? Maksimal? Maksimal.
Maksimal itu di 30 km per jam. Oke.
Jadi selama kita berkendara di bawah 30 km per jam,
Sensor-sensor akan aktif untuk mencari area parkir. Nah, setelah itu nanti
Kita tinggal mengikuti tiga arahan untuk memarkirkan kendaraan secara otonomus.
Yang perlu diperhatikan pengemudi adalah.
Jika mobil diparkir secara manual,
Moda parking pilot tidak akan bisa digunakan untuk mengeluarkan mobil dari ruang parkir yang telah ditempati.
Pengemudi harus mengeluarkan mobil secara manual.
Hal lainnya, mobil dengan dimensi sekitar 4 meter seperti yang saya gunakan ini.
Membutuhkan setidaknya ruang tambahan.

Agar komputer bisa optimal melakukan parkir otonom.
Yang terakhir, area parkir yang akan ditempati harus steril dari objek apa pun.
Jika tidak, sensor parkir akan membatalkan mode tersebut.
Saya akan mencoba parkir sekali lagi.
Oke, kali ini saya akan mencoba sekali lagi teknologi parking pilot yang ada di mobil ini.
Tetapi kali ini dengan satu tantangan, yaitu blind parking challenge atau parkir dengan mata tertutup.
Sekarang kita atur dulu modenya dan kita pindahkan ke gigi R.
Oke, dan mata saya akan saya tutup menggunakan ini.
Semuanya, saya tidak melihat apa pun.
Saya tidak bisa melihat layar.
Tapi apakah mobil ini bisa parking sendiri?
Sebenarnya saya sedikit merasa ngeri dengan atraksi ini.
Tetapi kita harus membuktikan teknologi canggih yang ada di mobil ini seperti apa.
Apakah sudah berhenti? Oke.
Saya hanya mengandalkan suara yang diberikan oleh mobil ini sendiri seperti bunyi ting, ting.
Dari situ saya baru paham dan baru tahu kalau mobil ini sudah aman.
Mengendarai mobil dengan fitur canggih seperti parking pilot memang memberikan Anda kenyamanan dan juga kemudahan khususnya ketika parkir.
Tapi apakah teknologi-teknologi canggih ini justru memberikan Anda sesuatu yang baik?
Atau justru mengurangi skill Anda dalam mengemudikan mobil?
Albi Pratama, Jakarta.